Sampai hari ini masih menunggu hasil gugatan.
Pemerintahan yang akan datang, itu apa pun itu ya. Tapi kembali lagi saya ulangi, tentunya PDI Perjuangan sampai hari ini.
Tapi melampaui itu, tentunya kita harus bisa mempelajari terkait dengan Indonesia secara keseluruhan.
Dan Nahdlatul Ulama itu menurut kami.
Nahdlatul Ulama itu beyond sebuah organisasi.
Dan saya rasa tidak bisa.
Terkait dengan kader-kader Nahdlatul Ulama.
Dan kalau kita bicara dengan
Kita punya 100 kepala daerah yang
Anggota DPR kita sekarang ada Gus Fala.
Ada yang kemarin juga nyalek.
Bahkan di pemilu yang lalu.
Bukan yang kemarin ini.
Tapi juga gaya hidup.
Juga apa namanya kader-kadernya yang mumpuni.
Dan suatu hal yang cukup biasa.
Menginginkan kader-kader Nahdliyin.
Partai-partai maupun organisasi-organisasi lain yang ada.
Saya rasa Nahdlatul Ulama juga menjadi
Melalui siaran digital pay TV.